Riko, seorang karyawan swasta di Jakarta, punya usaha batik di Pekalongan, Jawa Tengah.
Setiap pertengahan bulan, ia selalu pulang ke Pekalongan untuk memantau usaha batiknya.
Riko biasa menggunakan kendaraan pribadi karena menurutnya lebih nyaman.
Hari ini, Riko berangkat pukul 10 pagi menempuh jarak 360 km atau sekitar 5 jam perjalanan.
Melakukan perjalanan pada Ramadan, Riko memutuskan tetap berpuasa.
Kalau ngetrip bawa mobil sendiri kan kita bisa prepare ya, waktu tempuhnya segala macam kan bisa prepare juga.
Sambil prepare itu juga kita bisa ngabuburit di jalan lah.
Harus puasa dong, kita orang muslim harus puasa.
Selama kita kuat menjalaninya ya ayo aja sih kalau.
Menurut saya kalau kita masih sehat ya ayo puasa ya.
Dalam Islam, terdapat beberapa pandangan terkait hukum berpuasa saat melakukan perjalanan jauh.
Sekretaris Umum Pengurus Pusat Muhammadiyah Abdul Muti mengatakan ada tiga mazhab yang membahas hukum berpuasa bagi musafir atau orang yang melakukan perjalanan jauh.
Yang pertama ada mazhab Hanafi dan mazhab Maliki.
Yang menganggap musafir diperbolehkan untuk tidak berpuasa.
Kemudian mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali yang menganggap puasa bagi musafir hukumnya jais, yaitu boleh berpuasa atau tidak berpuasa, tergantung tingkat kesulitan perjalanannya.
Apabila perjalanan dirasa berat bagi yang menjalankan, maka yang bersangkutan diperbolehkan untuk tidak berpuasa.
Ukuran boleh atau tidaknya membatalkan puasa dalam perjalanan disebut masyakkoh.
Yaitu tingkat kesulitan dan risiko.
Ketika seseorang menjalankan puasa dalam perjalanan jauh, masyakkoh ini tergantung pada masing-masing individu.
Karena kita memiliki kekuatan dan kemampuan fisik yang berbeda.
Ukuran dari boleh dan tidak boleh itu adalah masyakoh.
Masyaqqah itu artinya tingkat kesulitan.
Dan yang kedua itu adalah risiko ketika seseorang itu berpuasa.
Dalam posisi sedang dalam perjalanan.
Nah, risiko itu yang bisa mengukur masing-masing individu.
Masing-masing individu. Kan masing-masing orang memiliki kekuatan dan kemampuan fisik yang berbeda-beda.
Ini menjadi relatif karena tingkat kesulitan dalam perjalanan memang berbeda.
Antara keadaan dan sarana transportasi pada saat.
Para ulama menyampaikan pendapatnya dengan keadaan dan sarana transportasi yang ada pada zaman sekarang ini.
Terkait dengan jarak, Imam Syafi'i berpendapat.
Jarak minimal seseorang dikatakan musafir yang bisa tidak berpuasa dalam perjalanan adalah 70 km.
Namun, kembali lagi Islam tidak menyulitkan.
Dan ada kemudahan bagi yang memang merasa fisiknya tidak memungkinkan untuk melanjutkan puasa.
Bisa mengqodho puasa di lain waktu ataupun membayar fidyah jika tidak memungkinkan berpuasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.